Ya, berikut ini informasi yang sangat inspiratif.
Di mana latar belakang ekonomi bukan merupakan penghalang untuk menggapai prestasi.
Buah ketekunan Yan Loy Oktovianus Sanadi membuatnya terpilih menjadi paskibraka tingkat nasional.
Perwakilan dari Provinsi Papua Barat Daya.
Berbeda dengan anak-anak seusianya yang lain,
Sepulang sekolah, Yan Loy bekerja sebagai buruh angkut di pelabuhan.
Usaha ini ia lakukan untuk membantu perekonomian keluarga.
Yan Lowi Oktovianus Sanadi boleh berbangga.
Pasalnya, cita-cita yang diimpikannya sejak duduk di sekolah dasar akhirnya terwujud.
Murid SMA Negeri 3 Kota Sorong ini berhasil menjadi paskibraka tingkat nasional.
Mewakili Provinsi Papua Barat Daya.
Juga sedih karena waktu pas pulang.
Kas tau sama mama tuh, mama juga dalam keadaan sakit, gitu.
Waktu pada pas kasih tahu mama.
Pas masuk di pintu aku nangis dulu.
Baru aku bilangnya sama mama.
Pas aku peluk mamanya terus aku bilang.
Aku tembus ke Paskibra Nasional.
Cedera yang sempat membuat kakinya terkilir saat diklat lalu.
Juga tak lantas membuat Yan Lowi patah arang.
Sebaliknya, laki-laki 17 tahun ini optimis.
Ia ingin membuktikan bahwa ia mampu membanggakan nama orang tua hingga profesinya.
Perjuangan Yan Loi tak hanya saat
Masa diklat.
Di usianya yang masih belia,
Yan Loi juga turun untuk membantu perekonomian keluarga.
Ia mencari rupiah dengan menjadi buruh angkut di Pelabuhan Sorong.
Upah yang diterimanya 70 hingga 100 ribu rupiah per hari.
Jadi aku kalau pagi pergi ke sekolah.
Pulang sekolah langsung ke pelabuhan, Kak, jadi buruh, Kak.
Habis buruh pulang ke rumah malamnya belajar.
Jadi buruh itu kumpul uang untuk bayar uang sekolah, Kak.
Kalau aku tidak kerja juga aku nggak bisa bayar uang sekolahku.
Terus tidak bisa makan ya.
Yan Lowi merupakan anak dari Maria Lucy Imbiri.
Perempuan 56 tahun ini juga kerap turun mencari nafkah.
Sebagai kuli panggul di pelabuhan penyeberangan Lakemba, Sorong.
Maria mencari penghidupan dengan mengangkut barang penumpang.
Ke dalam kapal cepat tujuan Raja Ampat.
Upahnya 50 sampai 100 ribu rupiah sehari.
Hasil pendapatan yang selalu ia sisihkan.
Untuk membiayai anak sekolah dan membayar kontrakan rumah.
Namun, jika sedang tidak ada orang yang menggunakan jasanya,
Maria terpaksa pulang dengan tangan hampa.
Sejak suaminya meninggal, Maria dan anak-anaknya tinggal berpindah-pindah.
Dari suatu kontrakan ke kontrakan lainnya.
Saat ini ia tinggal di kontrakan dua kamar.
Tidak jauh dari Pelabuhan Rakyat Sorong.
Meski hidup di tengah keterbatasan ekonomi,
Anak bungsunya lolos menjadi anggota Paskibraka pertama.
Mewakili Provinsi Papua Barat Daya.
Mama bersyukur, mama senang karena ini yang mama impi-impikan.
Mama selalu lia anak-anak untuk mau pergi ke Paskibra.
Mama bilang, kapan mama punya anak satu ada yang begini?
Setelah mama punya anak ini ikut ke nasional, mama bersyukur.

Bilang, "Yan, semua orang bisa berangkat ke Jakarta.
Tapi injak Istana Merdeka.
Tidak. Kalau kamu ikut kegiatan begini baru kamu bisa sampai di sana.
Begitu halnya dengan Yan Lowi, harapan serta doa tidak pernah putus untuk ibundanya.
Yang pengen aku sampaikan ke ibu aku, tetap berdoa untuk aku.
Tetap semangat untuk Ibu. Semoga Tuhan menjaga Ibu di sana.
Dan aku juga minta dukungan doa dari teman-teman di sekolah.
Dari provinsi dan dukungan doa dari ibu juga.
Bukan tentang latar belakang ekonomi atau sosial.
Paskibraka adalah putra putri pilihan yang memiliki prestasi.
Mereka memiliki tugas mulia memberikan yang terbaik.
Di Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.